Nah, ini dia.
Bimo, kamu jadi pengantinnya.
Dan kamu Posya, kamu jadi undangan.
Mbak, nih ikut sama mbaknya disanggul dulu.
Ya, tapi ini wardrobe sama setnya keren banget ya.
Om, aku boleh jangan jadi pengantinnya nggak? Soalnya kan.
Aku masih disanggul.
Besok Posya akan tetap menikah di Masjid Al Muttaqien jam 10.
Papa harap Mama mau menerima hal ini.
Dan mendampingi Posya di hari bahagia.
Belum jadi menantu aja.
Bimo itu begitu besar pengaruhnya ke Mas Abi.
Apalagi kalau udah resmi.
Apa yang harus aku lakukan ya?
Kalau aku menolak perempuan itu.
Damar bisa kembali lagi ke perempuan itu. Ya.
Tapi kalau aku menerima perempuan itu,
Dia bisa masuk rumah aku dengan seenaknya.
Aduh.
Apa ya?
Mosha beneran anak kamu.
Sama seperti Tante Maya pernah cerita sama aku.
Dan bukan anaknya Mimo.
Untung Damar percaya itu anak Mimo.
Hampir gue jantungan.
Kamu tolong ceritain sama aku.
Kenapa Mosha baru muncul sekarang?
Akhirnya Mas sudah tahu sendiri ya?
Sebenarnya saya nggak mau ngejelek-jelekin Mimo.
Dia kan sepupu saya sendiri.
Tapi ya memang saya kasihan sama Mas.
Karena Mas sudah ditipu habis-habisan sama Mimo.
Saya nggak boleh jahat sama Mimo.
Kamu jangan basa-basi.
Kamu ceritain apa yang pengen aku dengar.
Kalau enggak, enggak ada yang perlu kita bicarain.
Jadi gini ceritanya, Mas.
Saya lagi di Jakarta.
Tapi nggak tinggal satu rumah sama dia.
Ibu saya lagi di Jambi.
Dia lagi kerja di sana.
Mungkin dia ngebuang Mosha karena.
Dia nggak punya pilihan lain, Mas.
Iya mas, benar.
Sebenarnya dia itu nggak sepolos mukanya.
Dia rada-rada genit.
Makanya bisa hamil di luar nikah.
Kamu diam ya.
Kamu pergi dari sini sekarang juga.
Kalau kamu nggak pergi,
Aku yang pergi.
Salah siapa mimpi jadi istri orang kaya?
Kamu beneran mau nikah hari ini?
Jawab pertanyaan aku.
Mama kamu udah cerita semuanya sama aku.
Kalau gue bilang enggak, Sisi akan ngejar terus dan berharap.
Hari ini aku pengen nikah sama Mimo.
Kamu doain aku ya.
Mau-maunya kamu dijebak sama si Mimo itu.
Jangan mau, Sya.
Ya udahlah sih.
Aku harus siap-siap sekarang.
Aku terus ngelukain kamu.
Buat kebahagiaan kamu.
Karena aku gak bisa cinta sama
Enggak. Aku gak rela.
Aku gak rela.
Aku nggak rela.
Aku nggak rela, Sya.
Aku.
Rela, Shan.
Rela.
aku bukan pria
Walaupun sampai aku harus mati.
Ya ampun, nih anak belum bangun juga.
Mo, bangun, Mo.
Abis mandi ntar mama dandanin.
Karena kita di lokasi harus udah pakai kostum nih.
Buruan mandi, ayo.
Malah tidur lagi nih anak.
Bangun dong, Mo.
Belum mandi juga belum bangun lagi tuh anak.
Buruan kamar mandi.
Maafkan Papa, Damar.
Karena itu Papa tahu.
Mimo bukan jodoh yang terbaik buat kamu.
Kamu akan menyakiti Mimo dan Mosya nantinya.
Mau aku maafin Mimun dan Posya?
Gitu. Itu yang Papa mau.
Aku juga manusia, Pak.
Aku bukan malaikat yang bisa melupakan.
Semua perasaan aku begitu aja.
Papa ngerti kamu perlu waktu.
Untuk bisa menerima Mimo dan Posya.
Papa ngerti itu.
Cuma satu yang Papa minta dari kamu.
Jangan sakiti Mosha.
Terima dia sebagai keponakan kamu sendiri.
Karena anak itu sama sekali nggak bersalah.
Aku ada satu pertanyaan buat Papa.
Apa hukuman yang akan Papa berikan ke Posha?
Orang yang udah berani ngehamilin anak orang.
Meninggalkannya begitu aja.
Terus ngerebut perempuan yang aku cinta.
Tepat di depan mata aku.
Jadi mendingan sekarang Papa pergi aja.
Sama seperti saya nggak akan minta apa pun lagi sama Papa.
Papa pasti punya hukuman untuk kakak kamu.
Kamu gak usah khawatir.
Tapi tolong kamu ingat permintaan Papa tadi.
Papa menyayangi kamu dan Posa sama besarnya.
Dan Papa akan bersikap.
Adil kepada kalian berdua.
Percaya sama Papa.
Tolong bantu Dokter Denny baik-baik.
Anaknya mencoba bunuh diri.
Jadi, tolong suster jaga jangan sampai jadi permasalahan di sini ya.
Iya, baik, baik, Suster.
Oh, Mbak Sisi ini ternyata anak dokter Denny.
Suster, suster, suster, saya mau minta tolong.
Bilang kalau Sisi itu masuk UGD.
Tolong suster, ya.
Rosya? Maksud dokter?
Dokter bunuh diri gara-gara Posya.
Suster, maafkan saya.
Saya memang tidak.
Cerita, anak saya sangat mencintai Posya.
Calon suaminya ponakan suster itu.
Suster, saya janji.
Saya janji tidak akan mengganggu pernikahan mereka.
Cuma saya takut saja.
Saya takut anak saya ada apa-apa.
Saya hanya minta dia untuk datang.
Nengokin Sisi.
Supaya dia bisa bangun lagi, Suster.
Oh, iya, baik, baik, baik, dokter.
Ya, akan saya hubungin.
Ya sudah, terima kasih.
Nah, ini dia.
Bimo, kamu jadi pengantinnya.
Dan kamu Posya.
Kamu jadi undangan.
Ya, tapi ini wardrobe sama setnya keren banget ya.
Aku boleh jangan jadi pengantinnya nggak?
Soalnya kan aku masih disanggul.
Aku nggak bagus kalau di sana.
Kamu ini mau cari uang apa enggak?
Ayo buruan, Mama mau ketemu sutradara nih.
Mbak, tolong ya, Mbak.
Didandanin, make upin.
Tali sepatunya ntar keinjek dong. Mimo, Mimo. Kamu

aku mau ke rumah
mbak aku mau ke rumah

Sekarang.